Semarang menggelar tes swab massal gratis untuk umum Sabtu pagi. Tes swab massal dilakukan atas dasar keinginan warga. Warga yang berminat diminta mendaftar.
Tes swab masal gratis ini dilakukan sebagai upaya deteksi dini penyebaran virus COVID-19.
Semarang 1.200 di swab, kita tahu swab ini kan mahal dan akurasinya lebih bagus dari rapid.
Saya ucapkan terima kasih sehingga hasilnya kemudian akan menjadi PR kita.
Mudah-mudahan sih nggak ada yang positif.
Kalaupun ada yang positif akan kita selesaikan dengan penanganan-penanganan seperti sedia kala.